Peraturan Menteri Pendidikan Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nomor 30 Tahun 2020.
Diterbitkan Menteri Nadiem Makarim pada 3 September 2020.
Peraturan ini memancing penolakan sejak awal bulan November.
Fraksi Partai Keadilan Sejahtera di Dewan Perwakilan Rakyat.
Yang pertama menyuarakan keberatannya.
PKS setuju bahwa kekerasan seksual harus dilarang.
Namun, PKS juga menghindari adanya salah tafsir.
Dalam frasa tanpa persetujuan korban pada pasal 5.
Sebagai pelegalan perbuatan zina.
Suara keberatan juga datang dari Majelis Pendidikan Tinggi Penelitian dan Pengembangan Muhammadiyah.
Dalam siaran persnya,
Muhammadiyah menyatakan Permendikbud cacat formil.
Atau tidak melibatkan banyak pihak sebelum membuat peraturan, serta cacat material.
Pelaksana tugas Direktur Jenderal Pendidikan Tinggi, Riset dan Teknologi, Nizam.
Dalam wawancara pada program CNN Connected menyatakan,
Permendikbud ini fokus pada pencegahan dan penanganan kasus kekerasan seksual di perguruan tinggi.
Moralitas dan akhlak mulia sudah menjadi tujuan utama dan telah diatur dalam banyak regulasi lainnya.
Kalangan yang mungkin kurang memahami ya bahwa konteks dari Permendikbud.
Adalah untuk betul-betul mencegah dan mengatasi kekerasan seksual yang terjadi di perguruan tinggi.
Kalau tentang misalnya tentang moralitas, akhlak mulia.
Itu sudah menjadi tujuan utama dari pendidikan tinggi.
Nomor satu pendidikan kita secara keseluruhan.
Nomor satu yang membentuk akhlak mulia, beriman dan bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Itu sudah diatur mulai dari Undang-Undang Dasar.
Undang-Undang Pendidikan Nasional, Undang-Undang Pendidikan Tinggi, peraturan pemerintah dalam penyelenggaraan pendidikan tinggi, peraturan menteri tentang standar nasional pendidikan tinggi.
Banyak sekali regulasi peraturan yang memastikan bahwa pembentukan akhlak mulia itu menjadi tujuan nomor satu dari pendidikan tinggi kita.
Nah, khusus tentang kekerasan seksual ini perlu ada pasal-pasal yang konkret, yang real tentang definisinya, tentang penanganannya, gitu.
Jadi mohon jangan kemudian di twist ya, di.

pakar hukum tata negara b fitri susanti menyatakan pembentukan peraturan menteri ini telah melewati syarat formil
Pakar Hukum Tata Negara Bivitri Susanti menyatakan pembentukan peraturan menteri ini telah melewati syarat formil.
Peraturan sudah melewati pembahasan dengan berbagai perguruan tinggi, pusat studi pendidikan, serta lembaga pelindungan saksi dan korban sejak 2 tahun lalu.
Dari sisi material pun, peraturan menteri ini tidak membuat norma pidana baru.

Materi muatannya masih sesuai, sebenarnya tidak menjadi masalah.
Apa itu materi muatan yang sesuai?
Untuk level peraturan menteri misalnya.
Dia tidak boleh membuat norma tentang pidana yang baru misalnya.
Tindak pidana kekerasan seksual kan nggak ada.
Yang diatur adalah kalau ada apa namanya, misalnya catcalling begitu ya, sweet-sweet kan biasanya begitu.
Kita anggapnya itu wajar, padahal tidak wajar, sebenarnya salah.
Nah, itu bagaimana menanganinya misalnya.
Dan jangan lupa, jangan berpikir bahwa kalau begitu apa namanya, begitu langsungnya.
Misalnya kalau ada yang nggak sengaja senggolan.
Terus menjadi kekerasan seksual, kan tidak.
Makanya ada Satgas.
Karena nanti kalau ada pengaduan.
Maka akan ditemui semuanya dengan kerangka perspektif korban ya.
Jadi biasanya tidak konfrontatif begitu ya.
Mengenai kritikan dan ketidaksetujuan dari berbagai
pengaduan yang terjadi di indonesia
Pengajar Sekolah Tinggi Hukum Indonesia Jentera ini menyarankan.
Dilakukan dialog antara pemerintah dengan DPR dan ormas-ormas.
Sebelum dilakukan uji material di Mahkamah Agung.
Menurut saya sih sebelum sampai ke situ memang perlu ada dialog lebih lanjut.
Dari menteri sendiri ya, level menteri saya kira sudah harus bergerak juga.
Dan kemudian tidak hanya Menteri Pendidikan.
Saya kira perlu juga misalnya menteri perempuan ya.
Kemudian juga Komnas Perempuan.
Dan saya kira Pak Jokowi kalau perlu.
Kalau memang serius untuk memperhatikan soal kekerasan seksual ini.
Mungkin dalam rapat kabinet juga membahasnya begitu ya.
Bivitri menambahkan hingga tahun 2019.
Dalam studi yang dilakukan dengan tajuk Nama Baik Kampus,
Terdapat 174 kasus kekerasan seksual dari 79 perguruan tinggi di seluruh Indonesia.
Hal itulah yang harus menjadi prioritas semua pihak untuk diselesaikan.
Dengan menghindari polemik soal Permendikbud. Angga Putra, Arief Tidiawan,